Sementara itu banjir setinggi 1,5 meter kembali merendam ratusan permukiman warga di kawasan Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Banjir terjadi akibat air kiriman dari kawasan hulu hingga menyebabkan aliran Kali Ciliwung meluap dan membanjiri permukiman warga.
Aktivitas warga Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur terganggu pada Minggu pagi.
Terganggunya aktivitas warga karena banjir setinggi 1,5 meter yang kembali merendam permukiman mereka.
Warga yang hendak beraktivitas terpaksa menerobos tingginya banjir untuk dapat keluar dari rumah mereka.
Meski banjir cukup tinggi, sejumlah warga enggan mengungsi dan memilih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Warga hanya bisa berharap agar Pemprov DKI Jakarta dapat menanggulangi masalah banjir yang kerap melanda permukiman mereka.